Erina Gudono saat ini menjadi perbincangan publik.
Karena akan menikah dengan Kaesang Pangarep dan menjadi calon menantu Presiden Joko Widodo.
Rencana pernikahan pun tengah disiapkan sejumlah keluarga.
Seperti prosesi kirap kereta kuda yang akan dimulai dari rumah dinas Wali Kota Solo, Loji Gandrung.
Menuju Pura Mangkunegaran.
Kaesang mengaku persiapan pernikahannya dengan Erina sudah 100%. Sudah 100%. 100%. Yang di Solo jadinya di mana, Mas? Ya? Lokasinya? Nanti lah.
Kalau Bapak tidak sibuk, saya kan kalau mau ngapa-apa ngelihat jadwalnya Bapak. Kaesang Pangarep, pria kelahiran Solo 25 Desember.
1994 ini merupakan anak bungsu dari tiga bersaudara.
Dan sempat menempuh pendidikan di Singapore University of Social Sciences.
Di jurusan pemasaran dengan konsentrasi bidang komunikasi.
Ia berhasil menjadi pengusaha muda mulai dari kuliner hingga direktur utama klub sepak bola Persis Solo.
Sementara sosok Erina Gudono mempunyai segudang prestasi.
Bernama lengkap Erina Sofia Gudono, kelahiran di Amerika Serikat.
pada sebelas desember seribu sembilan ratus sembilan puluh enam
Erina Gudono merupakan anak ketiga dari empat bersaudara.
Dari pasangan Profesor Gudono dan Sofiatun Gudono.
Sang ayah lahir di Semarang dan sempat menjadi guru besar ekonomi dan bisnis di Universitas Gadjah Mada.
Selain itu, sang ayah juga pernah menjadi pejabat struktural eselon 3A di BPK RI pada tahun 2006 dan 2000.
Dan telah wafat pada tahun 2000.
Erina pernah menamatkan pendidikan sarjana jurusan Ilmu Bisnis dan Manajemen dengan predikat cum laude.
Di Universitas Gadjah Mada pada 2000.
Kemudian Erina mendapat kesempatan untuk melanjutkan S2 di Columbia University.
Jurusan Administrasi Publik melalui beasiswa LPDP sejak tahun 2000.
Erina pernah menjadi perwakilan UGM untuk Harvard World Model United Nations pada 2000.
Dan pada 2022 menjadi salah satu finalis Putri Indonesia sebagai perwakilan Yogyakarta hingga menjadi 11 besar.
Kedekatan putra bungsu Joko Widodo ini awalnya dimulai saat mereka terlihat menonton laga pembukaan.
Piala Presiden 2022 di Stadion Manahan Solo.
Hingga kabar pernikahannya kian merebak dan rencananya akan dilakukan pada 10 Desember mendatang.